Halo, selamat sore, selamat bergabung di CNN Indonesia Business.
Kini kita ajak Anda bergabung ke Bursa Efek Indonesia untuk melihat pergerakan real time IHSG.
Satu jam jelang penutupan perdagangan dan sudah ada produser lapangan Vinanda Rahmaulida.
Di sana. Selamat sore Vinanda, jelang penutupan perdagangan pada pukul 4 sore nanti.
Apakah IHSG masih bertahan di zona hijau, Vina?
Selamat sore Aldi, memang setelah 2 hari berturut-turut IHSG ini berada di zona merah.
Akhirnya pada pembukaan tadi pagi ia berada di zona hijau dan pada penutupan perdagangan sesi 1.
Dan pantauan kami langsung dari Bursa Efek Indonesia.
Ini pada sore hari ini seperti terlihat di layar kaca Anda, IHSG saat ini bertengger di zona hijau.
Dan pergerakan IHSG memang dari siang tadi ini masih berada di zona hijau di level 6.
Dan untuk pergerakan laju IHSG sendiri ini memang telah diprediksi oleh beberapa analis akan terus menguat.
Ini salah satunya dari analis Reliance Sekuritas Lanjar Nafi.
Ia memprediksi bahwa IHSG ini akan terkonsolidasi menguat bertahan dengan support resisten di level
Dan juga selain itu saham-saham di sektor pertambangan ini diprediksi juga akan rebound terbatas.
Senada dengan Reliance Sekuritas, analis dari Panin Sekuritas William Hartanto ini juga memprediksi.
Bahwa IHSG akan menguat dikarenakan telah memasuki persiapan window dressing.
Di mana window dressing ini merupakan suatu kondisi di mana harga saham ini akan menguat jelang penutupan akhir tahun.
Dan tentunya untuk menarik investor.
Ini IHSG akan berada di level 6.000.
Dan selain itu, Aldi, ada dua sentimen yang membuat laju IHSG ini juga menguat.
Di antaranya yang pertama adalah optimisme kesepakatan dagang antara Amerika Serikat dan juga China.
Kemudian yang kedua, adanya sinyal The Fed akan mengurangi kenaikan suku bunga acuan.
Sehingga pada pantauan kami hingga penutupan perdagangan sesi 1 siang tadi ini 10 sektor.
Seluruhnya mengalami penguatan.
Di mana penguatan tertinggi ini ada pada sektor properti.
Ini menguat 2,41%.
Kemudian consumer 2,19%.
Kemudian manufaktur dan juga pertambangan 2 hari terakhir ini masih terus berada di zona hijau.
Pada penutupan perdagangan sesi 1 tadi ini menguat 1,92%.
Dan pantauan kami hingga sore hari ini sektor properti masih mendominasi.
Ini masih berada di peringkat tertinggi di 2,47%.
Kemudian juga disusul oleh sektor pertambangan dan juga keuangan.
Sementara itu untuk saham dengan pembelian bersih terbesar asing ini ada pada sektor keuangan.
Khususnya untuk perbankan ini ada saham-saham dari BNI, BCA, dan juga BTN.
Sedangkan untuk saham dengan penjualan bersih terbesar asing ini ada saham pada United Tractor dan juga Pakuwon Jati maksud kami.
Baik, Vinanda Rahmaulida, sinyal dovish dari Bank Sentral Amerika.
Serikat The Fed mengerek IHSG semakin kuat daripada penutupan perdagangan sesi 1 tadi dari
1,47 sekarang sudah ada di 1,66% apresiasi IHSG.
Produser lapangan Vinanda Rahmaulida melaporkan langsung dari Bursa Efek Indonesia, Jakarta.